Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menjelaskan kronologi hilang kontaknya pesawat SJ182 rute Jakarta-Pontianak.
Menhub juga memastikan saat ini Basarnas dan TNI Angkatan Laut telah mengerahkan sejumlah kapal pencari.
SJY 182 8735 PKCLC Suta Pontianak take off pada pukul 14.36 waktu Indonesia bagian Barat.
14.37 waktu Indonesia bagian Barat.
Passing 1700 feet kontak Jakarta.
Approach oleh Jakarta Approach.
Diizinkan naik ke ketinggian 29.000 kaki dengan mengikuti standar instrumen departure.
Pukul 14.40, Jakarta Approach melihat target Sriwijaya tidak ke arah 075 derajat.
Melainkan ke barat laut, northwest. Oleh karenanya ditanya oleh ATC.
Arah pesawat.
Manajer operasi langsung berkoordinasi dengan Basarnas.
Bapak Presiden memberikan arahan kepada kami.
Untuk memaksimalkan upaya pencarian.
Dan itu sudah dikerahkan.
Kapal Basarnas sebanyak 4 kapal.
Tiga kapal karet, tiga.
Dari TNI Angkatan Laut.
Dan KRI Cut Nyak Dhien.
Dari Kemenhub KPLP.
Di mana kapal-kapal tersebut sebagian sudah di TKP.
Berikutnya, Badan SAR Nasional Basarnas memastikan sudah mengirimkan sejumlah tim pencari ke lokasi diduga jatuhnya pesawat Sriwijaya Air.
Sejumlah puing juga ditemukan di lokasi.
Dan kini sudah dibawa.
Untuk diinvestigasi lebih lanjut.
Kami juga pada waktu itu langsung mengerahkan 4 kapal kami.
Sea Rider dan kapal-kapal karet.
Dan saat ini beberapa kapal kami sudah ada di lokasi terjadinya kejadian tersebut.
Ada informasi yang kami terima dari masyarakat bahwa.
Ditemukan adanya puing-puing.
Dan puing-puing tersebut ditemukan oleh Pospol Lancang yang
Pulau yang ada di sekitar yang diperkirakan pesawat itu.
Kita belum tahu barang itu apa.
Dan barang itu sudah ada di kapal Basarnas yang ada sudah di lokasi.
Dan nantinya akan ditindaklanjuti oleh KNKT untuk menyelidiki.